Ya, tersangka penyalahgunaan narkoba yang juga seorang selebritas, Roro Fitria, dibawa ke pusat atau kantor pusat laboratorium forensik Mabes Polri di Kalimalang, Jakarta Timur pada Selasa siang.
Roro menjalani pemeriksaan rambut untuk mengetahui apakah Roro mengonsumsi narkoba ataupun tidak.
Roro Fitria menjalani pemeriksaan rambut selama kurang dari 1 jam di kantor pusat laboratorium dan juga forensik Mabes Polri.
Selain rambut, Roro juga menjalani pemeriksaan darah. Pemeriksaan tersebut dilakukan untuk mengetahui lebih detail apakah wanita tersebut mengonsumsi narkoba ataupun tidak.
Selain itu, dari tes tersebut juga bisa diketahui riwayat konsumsi narkotika seseorang.
Sebelumnya pada pemeriksaan awal tes urin, Roro diketahui negatif mengonsumsi narkoba.
Setelah dilakukan pemeriksaan tersebut, Roro langsung dibawa petugas menuju Sat Narkoba Polda Metro Jaya.
Bukan karena negatif.
Kita lakukan ke sini, cek awal betul sudah kita sampaikan bahwa urinnya negatif.
Tetapi memang prosedur kita tetap melakukan ke sini untuk melakukan uji konfirmasi urin.
Uji konfirmasi ini kita cek secara laboratoris, itu lebih akurat.
Selain dengan bersamaan yang saya sampaikan tadi.
Yang pertama, uji kelanjutan barang bukti metamfetamin sabu itu, narkotika jenis sabu, uji lanjutannya.
Kemudian yang tadi kedua untuk cek secara laboratoris.
Yang ketiga, sampel darah dan sampel rambut.